Pemerintah kembali menggelar agenda promosi event Asian Games 2018.
Kali ini bekerjasama dengan penyelenggara dan pihak swasta.
Presiden Joko Widodo mengajak masyarakat turut serta mempromosikan Asian Games 2018.
Bersama sejumlah kalangan masyarakat, artis dan pegiat media sosial.
Presiden Joko Widodo berjalan kaki mengelilingi Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Sabtu siang.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk promosi event Asian Games tahun 2018.
Presiden juga mengajak masyarakat mempromosikan Asian Games.
Dengan memperbanyak aktivitas jalan kaki sehari-hari.
Jokowi juga menyampaikan kekhawatirannya karena mendapat informasi.
Masih banyak masyarakat Indonesia yang ternyata malas berjalan kaki.
Presiden mengajak masyarakat berjalan kaki 500 langkah setiap hari untuk menjaga kebugaran.
Ini masalah kesehatan masyarakat, sehatnya masyarakat kita.
Saya membaca sebuah berita bahwa masyarakat kita ini malas kalau berjalan agak jauh.
Agak dekat aja, males apalagi agak jauh.
Jalan itu menyehatkan, jalan itu enak, ya masyarakat kita seperti itu harusnya.
Biar jalannya semeter, 2 meter, kapan kita akan sehat?
Inilah yang akan terus kita gaungkan.